Bayi kembar 4 lahir dengan selamat di sebuah rumah sakit swasta di Surabaya.
Keempat bayi ini kini kondisinya semakin membaik dalam perawatan tim dokter rumah sakit.
Keempat bayi ini lahir secara sempurna setelah kedua orang tuanya mengikuti program bayi tabung.
Inilah bayi kembar empat yang lahir lewat program bayi tabung di Rumah Sakit Siloam, Surabaya.
Bayi kembar empat ini anak pasangan Christian Yofri dan Monik asal Surabaya.
Meskipun berat badan mereka di bawah standar, tetapi mereka relatif sehat dan terus mendapatkan pemantauan dari tim dokter.
Bagi orang tuanya, kelahiran empat anaknya ini seakan mimpi.
Mereka mengaku sudah berjuang keras mendapatkan keturunan selama bertahun-tahun.
Peluang menjadi semakin tipis karena usia keduanya juga semakin tua.
Tetapi setelah menjalani program bayi tabung, harapan Christian dan Monik terwujud.
Karena sudah umur dan memang banyak percobaan.
Gagal, ya kita punya inisiatif untuk memulai program bayi tabung. Yang
Yang puji Tuhan ternyata diberi berkat anak 4.
Kini bayi kembar empat tersebut dirawat intensif oleh tim dokter Rumah Sakit Siloam.
Berat masing-masing bayi ini masih di bawah rata-rata, yaitu 2,2 kg, kemudian 2,6, 1,6, dan 1,4 kg.
Meski demikian, tim dokter yakin mereka akan segera mencapai kondisi ideal dan bisa segera pulang.
Bersama orang tuanya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.